Ya, menurut saya bisa masuk akal ya.
Kenapa? Karena begini.
Pertama, ada dua hal.
Satu, situasi sosial ekonomi, dan kemudian kedua aspek yuridisnya ya.
Sebetulnya sih ini lebih disebabkan karena kenaikan yang begitu drastis.
Indonesia ini sangat bergantung pada domestic demand.
Kecuali dia dibikin bertahap gitu.
Saya sendiri nggak tahu kenapa pemerintah ngotot sekali.
Apakah memang pemerintah sendiri sudah pontang-panting APBN-nya.
Tapi menurut saya ini kan sesuatu yang juga.
Unfairnya di mana?
Dulu untuk kepentingan politik maka ditunda.
Tidak dilakukan secara bertahap.
Apa pun alasannya gitu.
Karena ada defisit.
Maka wajar kalau mendapatkan sentimen negatif dan reaksi yang keras dari berbagai pihak.
Bagi orang yang income-nya cukup tinggi mungkin tidak terlalu terasa, tapi bagi
Mereka yang iuran itu bersama keluarganya itu bisa sampai menghilangkan satu bulan gaji atau bahkan 1,5 bulan gaji mereka.
Itu pasti sangat kerasa dan itu akan menurunkan permintaan domestik kita dalam situasi ekonomi seperti sekarang.
Nah, ini yang menyebabkan banyak orang kemudian bereaksi.
Saya sih belum tahu apakah eskalasinya akan naik terus sampai bulan Januari nanti.
Tapi menurut saya kenaikan.
Iuran ini wajar direspon begitu ya.
Itu perasaan orang merasa diperlakukan tidak adil.
Walaupun ini adalah kesalahan perencanaan dari dulu.
Di mana pemerintah menerapkan iuran itu dengan tingkat yang begitu rendah dulu gitu.
Dibandingkan angka yang seharusnya.
Yang kedua adalah juga komunikasi publik yang kemarin sempat agak kurang bagus ya.
Karena terlalu mengutamakan sanksi, sanksi.
Dan kita tahu bahwa dalam situasi ekonomi seperti sekarang,
Ketika orang melihat secara hukum, yang harus dikenakan sanksi itu adalah mereka yang tidak mendaftar dan tidak menyerahkan data.
Bolehlah ditafsirkan yang menunggak juga dianggap boleh dikenakan sanksi.
Tapi bagi kami tafsir itu sumir dan secara teks yang paling jelas di dalam peraturan itu adalah.
Penunggak tidak ada ketentuan untuk diberikan sanksi.
Hanya orang yang tidak mendaftar.
Ya, tapi kalau kita lihat dari laporan dari BPJS Kesehatan ini memang yang menjadi salah satu faktor.
Defisitnya dari anggaran BPJS ini kan karena memang adanya tunggakan yang begitu tinggi nih Bang ya.
Bagi para peserta yang sudah mendaftar, mereka juga masih terus menunggak gitu.
Untuk itu informasi selanjutnya ini para penunggak ini kabarnya akan kemudian mendapatkan sanksi.
Bahkan bisa mencapai 30 juta rupiah.
Padahal sebenarnya kalau menurut Ombudsman, apakah seorang peserta anggota BPJS Kesehatan ini memang bisa dikenai sanksi atau seperti apa?
Enggak, itu yang bilang sampai diberi sanksi sampai 30 juta.
Keterlaluan, nggak ada ketentuan bahwa dia bisa diberi sanksi seperti itu.
Bahwa dia harus melunasi tunggakannya, iya.
Nah, kedua juga terlalu membesar-besarkan juga bahwa defisit semata-mata karena ada yang menunggak. Bukan.
Karena cost-nya tinggi, memang tarifnya rendah.
Gitu loh, jangan diputar-putar juga.
Ini saya lihat komunikasi ini kadang-kadang kurang punya empati dengan masyarakat ya.
Katakanlah 16 juta orang itu kemudian menunggak gitu ya, dari 32 juta.
Tapi defisit BPJS itu lebih besar dari itu.
Makanya kemudian tarif juga atau iuran juga dinaikkan semua.
Level gitu ya kira-kira.
Jadi jangan dimanipulasi nih oleh informasinya seolah-olah gara-gara menunggak maka defisit.
Tidak, defisit karena iurannya terlalu rendah dan cost untuk pelayanan itu memang tinggi.
Nah, itu juga kan harus ditertibkan.
Aspek-aspek BPKP sudah pernah melakukan audit.
Ada juga perusahaan-perusahaan yang masih belum bayar atau membayar dengan yang lebih kecil.
Karena mereka memanipulasi angka menurunkan gaji para karyawannya.
Ada yang mengurangi jumlah karyawan.
Itu semua harus dituntaskan oleh BPJS.
Berarti sebenarnya harus dilakukan itu secara komprehensif ya.
Tidak hanya berfokus pada tunggakan saja ya Bang ya.
Iya, jangan menyalahkan peserta mandiri yang bayarnya sudah lebih tinggi daripada orang yang bekerja di sektor formal gitu ya.
Nanti kualat loh, mereka itu orang-orang susah.
Tapi kalau bicara soal tunggakan ya Bang Alamsyah.
Kita tahu memang ada juga.
Para petugas yang memang dipekerjakan untuk menagih tunggakan-tunggakan yang ada dari para peserta BPJS Kesehatan ini.
Kalau pandangan Bang Alamsyah terkait adanya tanda kutip debt collector ini seperti apa, Bang?
Sepanjang mereka memang bisa melakukan collecting dengan cara-cara yang tetap sesuai dengan hukum ya.
Dan biasanya yang digunakan adalah tokoh-tokoh setempat gitu.
Supaya dia lebih paham.
apakah orang ini memang sesuai dengan hukum
Orang ini memang sedang kesulitan atau tidak.
Menurut saya sih tidak ada masalah.
Karena kan juga butuh mengedukasi juga.
Dia bukan cuma sekedar mengkolek loh.
Jadi ada juga istilah yang menyatakan ini debt collector, saya kurang setuju juga.
Itu kan sebetulnya kan tokoh tokoh RT, RW yang mengenal warganya.
Siapa tahu memang orang ini mampu tapi tidak membayar gitu ya.
Kalau memang orang kesulitan kan tokoh juga biasanya tahu.
Supaya proses collecting ini lebih manusiawi.
Menurut saya sih tidak ada masalah.
Jadi asal sejauh ini bisa terus dikomunikasikan ya Bang ya.
Agar komunikasinya berjalan dengan baik.
Kemudian juga goalnya untuk kemudian mendapatkan tunggakan tunggakan itu juga dapat terpenuhi ya Bang ya.
Iya, kira-kira begitu.
Kita be wise lah ya.
Policy maker ini jangan menggunakan diksi-diksi yang kurang baik.
Tapi saya lihat sudah ada perubahan ya.
Dirut BPJS sudah tidak lagi ngomong sanksi.
Sudah ngomong bahwa akan ada hambatan administratif untuk pelayanan lain.
Menurut saya itu jauh lebih manusiawi.
Ketimbang mengutarakan sanksi, sanksi, sanksi.
Orang udah susah mau dikejar-kejar dengan sanksi, kira-kira begitu.
Apalagi kalau kita rewind sedikit, ini BPJS Kesehatan ini adalah program pemerintah ya Bang ya.
Mengalihkan dulu dari Askes, kemudian jadi BPJS Kesehatan.
Harapannya memang harapan besar dari masyarakat ini sangat tertanam gitu pada BPJS Kesehatan ya.
Jangan sampai kewajiban negara dari hak konstitusi warga negara ini kan melahirkan kewajiban negara.
Dan kemudian kewajiban negara itu diturunkan dengan menyepakati kita harus sama-sama.
Iuran lah patungan supaya kalau ada saudara yang sakit kemudian bisa ikut membantu lewat BPJS.
Jangan sampai kemudian dibalik, warga berkewajiban mengurus kesehatannya sendiri.
Negara duduk-duduk itu nanti kacau.
Nanti orang bisa gugat sampai ke MK dan struktur hukum kita bisa lumpuh.
Jadi menurut saya sih jaga betul komunikasi yang baik ke publik supaya dalam situasi yang sensitif ini kita.

Apa langkah yang akan dilakukan oleh Ombudsman terkait dengan hal ini gitu?
Selain dari kenaikan iuran, kemudian adanya juga sanksi yang wacananya akan diterapkan begitu.
Kami sudah memanggil termasuk BPJS juga dan yang lain ya, Kementerian Kesehatan dan lain sebagainya.
Dan hari ini ketua sudah menandatangani surat yang akan kita kirimkan ke Menteri Koordinator PMK.
Di situ kami meminta agar.
Mohon dipertimbangkan untuk tidak menggunakan skema sanksi karena ada alasan-alasan yuridis yang masih sumir.
Kami meminta agar dalam komunikasi lebih diutarakan sebagai persyaratan administratif atas pelayanan lain bagi para penunggak supaya tidak menciptakan perasaan sakit hati.
Dan mudah-mudahan itu direspon dengan baik dan pemerintah mulai melakukan komunikasinya dengan cara yang lebih konstruktif.
Oke baik, terima kasih banyak Bang.
Alamsyah Saragi atas informasinya sudah berbincang dengan kami.
Kita tunggu ya Bang nanti update-nya seperti apa hasil dari pengiriman surat tersebut.
Terima kasih Bang sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected.